Sepertinya kita pernah ketemu orang itu.
Iya, nggak tahu sekali, nggak tahu dua kali.
Dia lagi sendiri, sepi, situasi dan kondisi aman terkendali.
Terus mau apa? Mau kita todong?
Kita kan penodong, itu udah pekerjaan kita.
Tapi kan dia orang stres, nggak kerja, nggak usaha.
Nggak bakal punya uang.
Ben, ada kabar gembira.
Kabar gembira apa?
Saya dapat panggilan kerja di tempatnya Dewi.
Wah, selamat atuh ya.
Tapi masih harus interview.
Nanti jangan lupa.
Gajian pertama traktir saya.
Saya janjian mau ketemu Dewi.
Kayaknya kamu gak ngajakin dia buat gabung sama kita deh.
Saya tuh nelpon tadi ada perlu.
Saya perlu bantuan kamu.
Bantuan Dewi juga.
Sama beberapa anak buah Saeb yang sudah mau jadi mantan.
Mau nuntut saya.
Supaya nggak.
Ngancem anak buahnya yang mau keluar.
Supaya Saeb juga berhenti merekrut orang baru buat jadi anak buahnya.
Biar nggak tambah banyak orang seperti kita di masa lalu.
Yang lain udah pada kumpul.
Ada empat orang.
Kamu gak mau bantu?
Kamu lebih suka kalau.
Tapi saya harus ketemu sama Dewi.
Kalau gitu kebetulan.
Saya juga mau ngajakin Dewi.
Berarti nggak bisa sekarang.
Terus dia juga mau ngomong sama Dewi.
Kita nggak bisa bergerak sekarang.
Gak sampai besok.
Kita nunggu di sini.
Kita bubar dulu aja.
Nanti ketemuan lagi di sini.
Yaudah, sekarang kita bubar dulu.
Kok gelasnya ditinggal?
Kan es duriannya udah habis.
Buat apa dibawa?
Buang ke tempat sampah. Sepertinya kita
Sepi, situasi dan kondisi aman.
Kita terlambat. Iya. Terus gimana? Kita cari yang lain aja. Hayu.
Sepertinya kita pernah ketemu orang itu. Iya, nggak tahu sekali, nggak tahu dua kali. Dia.
Lagi sendiri, sepi, situasi dan kondisi aman terkendali. Terus mau apa?
Mau kita todong? Kita kan penodong. Itu udah pekerjaan kita. Tapi kan dia orang.
Stres, nggak kerja, nggak usaha, nggak bakal punya uang. Oh iya. Kita cari yang lain aja. Hayu.
Kita belum dapat uang. Tapi saya sudah capek, dari tadi kita jalan terus.
Kita todong perempuan itu. Hayu.
Dompet. Dia tukang todong, saya temennya.
Kejar perempuan itu. Saya sudah capek.
Kita gagal terus. Iya.
Kita nggak bakat jadi penodong.
Dong. Masa? Iya. Terus.
Saya udah sampai.
Pantesan nggak ada.
Besok pagi juga boleh.
Saya mau bikin SIM.
Kalau sekarang nggak ada.
Jangan besok pagi atuh.
Nanti kalau udah gajian.
Yaudah, gak apa-apa.
Masih jam kerja.
Saya juga mau pulang.
Terima kasih sebelumnya.
Ini juga aku gak bisa lama.
Kalau jusnya udah habis, aku langsung balik lagi ke kantor.
Kamu ke sini ada yang mau diomongin ke saya atau mau minum jus?
Ada yang mau diomongin sama kamu sambil minum jus.
Ada yang mau aku omongin.
Kamu yakin mau berhenti jadi copet?
Benar-benar siap terima risiko ancaman dari Saeb?
Kamu mau jadi pencuri kayak aku?
Kamu gak capek?
Kita berantem terus.
Makanya aku minta putus.
Kenapa harus itu lagi yang kamu omongin?
Ya memang itu yang aku mau.
Jangan lewat telepon.
Nggak tentu.
Kadang-kadang ada HP, ada laptop, ada kamera.
Kalau tasnya tas perempuan, dompet yang isinya uang juga ada di situ.
Kalau jadi maling ya percuma.
Aku berhenti jadi copet.
Gak ada bedanya.
Pencuri sama copet itu beda.
Pencuri.

Aku bukan ngomongin soal definisi.
Jadi pencuri atau copet itu sama-sama jelek.
Terus kamu mau apa?
Mau jadi apa?